Daripada lo produk gagal.
Ya mendingan daripada empok sama abang bantu.
Hehehe, bantet tuh kerupuk bantet diubur sama orang dicari, tau gak lo?
Nah, kalau kerupuk mah bagus, empok kan kalengnya.
Ih, Dodo lu kurang ajar bener lu.
Bah, diem aja.
Bantuin dong itu, gue udah kesel banget tuh, dikurang ajar tuh adek lo.
Ini juga tuh.
Ayo nasihatin.
Tuh obat-obatan yang encingnya si Sulam jual.
Ya ampun, Umi.
Ngapain kalau cuma ngecek itu jauh-jauh ke rumah sakit?
Umi lihat aja di dusnya itu ada izin dari Depkes apa enggak.
Kalau ada ya udah itu sah berarti.
Ama mau nanyain itu yang dulu yang abah lu kena diare itu.
Loh, itu kan Cing Mahmud udah bilang, Mi.
Kalau Abah itu terlalu banyak nyampurin lada hitam sama telur bebek.
Makanya Abah jadi sakit perut gitu.
Nih, ada berita baik nih.
Abah baru aja berhasil menghubungi distributor obat herbalnya.
Dia bilang Mi, di sini memang kagak ada agennya.
Terus, terus, Bah.
Dia mau ngangkat Abah sebagai agen resmi di sini.
Kagak seperti Nelan. Ternyata dia itu agen gelap.
Nah, dia bisa dituntut tuh, Mi.
Syukurin deh, baru jadi agen aja juga belagu.
Oh, Rum ngerti nih sekarang.
Abah itu mau ikut ikutan jadi agen obat herbal kan?
Kayak encingnya Haji Sulam.
Tapi kan nggak salah, Rum.
Kan gak ada yang larang kan?
Ya emang gak ada yang larang sih, Bah.
Nah, terus kenapa lu kelihatannya keberatan?
Yang namanya jualan, Rum.
Lu lihat dari kampung ini.
Pada agen-agen beras.
Jual-jual mie instan, sabun.
Kan baik-baik aja.
Ya kalau itu sih nggak apa-apa.
Kalau mau jadi agen beras, agen apa tuh segala macam.
Tapi kan kalau obat, Bah,
Itu kan khusus.
Abah nggak boleh ngambil gitu aja dong jadi agen obat.
Tapi ya kalau Abah nggak tahu malu sih nggak apa-apa.
Kenapa mesti malu, Rum?
Yang namanya dagang itu persaingan bebas.
Ya tapi sebebas-bebasnya juga harus ada rambu-rambunya kali, Mi.
Kayak lalu lintas aja pakai rambu-rambuan segala.
Enggak, bukannya gitu.
Maksud Rum itu rambu-rambu moral.
Umi bayangin aja.
Kalau ada yang cari nafkah di daerah ini.
Terus tiba-tiba pencarian nafkahnya itu diambil sama orang.
Kan gak enak, Mi.
Udah deh, Rom lah.
Ini urusan Umi sama Abah.
Lu kayak nggak tahu aja.
Abah sama umi lu tuh.
HP juga disamber.
Ibarat kate nih ya.
Dia bakal bikin bubur.
Terus dagang dah.
Nyaingin Haji Sulam.
Kalau perlu dia buka restoran Padang sekalian.
Tutup ya mulut lo ya.
Kayak bensin aja lu gak boleh orang ngomong.
Mau bensin kek.
Mau minyak tanah kek.
Mau solar kek.
Lagian gak ada salahnya, Pan.
Orang tua dengerin nasihat anak.
Apalagi nasihatnya bener.
Ya nggak, Rum?
Emangnya lu pikir gue bukan manusia?
Dasar lu mah pendos.
Tuh dia tuh.
Manusia bukan ya?
Sialan lu pakai dipikir dulu.
Gua ini memang manusia.
Daripada lo produk gagal.
Ya mendingan daripada empok sama abang.
Tuh kerupuk bantet.
Diuber sama orang dicari, tau gak lo?
Kalau kerupuk mah bagus.
Mpok kan kalengnya.
Ih, Dodo lu kurang ajar bener lu.
Gue udah kesel banget tuh.
Kurang ajar tuh adek lo.
Eh, dia juga tuh.
Udah nggak usah.
Gua kuat sendiri.
Gak bisa begitu, Cing.
Kan ada peribahasa yang mengatakan nih.
Berat sama dijingjing.
Salah peribahasanya Mang Ojo.
Ringan sama dijingjing.
Berat, tolong bantuin.
Kan larinya ke mana, Ceng?
Apa sih?
Soal omongan sobari semalam.
Kan lo sendiri yang bilang.
Gak usah dipikirin omongan yang kayak begitu.
Jangan dianggap enteng, cing.
Biar bagaimana juga Sulam masih kepikir, cing.
Kalau Haji Muhyiddin bener bener mau nuntut ncing gimana?
Haji Muhyiddin mah gak usah dipikirin.
Anggap aja pepesan kosong.
Ya nggak bisa begitu, cing.
Nih terus terang nih.
Sulam tuh buta soal hukum.
Biarin aja lam.
Emang dia pikir perusahaan kagak ada apotekernya?
Kagak ada izin depkesnya.
Iya, tapi Haji Muhyiddin tuh sampe mencret.
Lah pan lo tahu, Mahmud sendiri yang bilang.
Dicampurin pakai lada hitam.
Terus telur bebeknya 4.
Ya gimana kagak kaget perutnya.
Buktinya Haji Muhyiddin kemarin beli lagi.
Lagi herbal sama gue tiga.
Kapok juga tuh orang.
Jangan-jangan dia punya rencana lain.
Itu Haji Muhyiddin emang udah wataknya.
Nggak boleh lihat orang sukses.
Jangan-jangan dia mau juga jualan obat kencing.
Ya susah lam.
Padahal sekarang gue udah jadi agen.
Sebenarnya sih kalau gue mau.
Dari komisi aja gue bisa hidup.
Itu door to door maksudnya jual kusen dulu.
Dari pintu ke pintu kayak Ebit.
Cing yakin itu kagak bakal berhasil, Lam.
Nah, lu buktinya berapa tahun ngerintis jadi tukang bubur?
Ya ada 5 tahun kali.
Alhamdulillah kan sekarang jadi tetap tukang bubur.
Pokoknya Rum gak mau ya.
Abah sama Umi tetap ngelakuin rencana itu.
Lo mau belain keluarga Sulam lagi ya?
Ya bukannya gitu, Mi.
Tapi Umi sama Abah tuh kayak gak punya penghasilan lain.
Main ngerebut penghasilan orang aja.
Rum juga tahu nih.
Rum ngerti kok, paham.
Sebenarnya niatan Abah sama Umi itu.
Mau ngejegal usahanya Encing Nelan kan?
Percuma lu ngomong sampai bebusa juga.
Gak bakal didengar.
Pan dua-duanya budak.
Gua lakban mulut lo.
Aduh, udah deh Umi.
Bah, pokoknya kalau Umi sama Abah tetap ngelakuin rencananya itu.
Rum mau balikan sama Bang Robi.
Apa-apaan sih lu, Rom?
Abah sama Umi juga kan bisa nekat.
Kamu juga bisa dong nekat.
Bang Robi pasti mau terima Rum lagi.
Lu turun ya jadi perempuan tuh.
Jangan ganjen deh.
Enek gue ngeliatnya.
Umi tinggal pilih aja.
Biarin kita kalah, Bah.
Kita nggak usah jadi agen herbal.
Yang penting dia seneng hatinya.
Gue gak enak sama lu.
Pak Robi kan satu ruangan dengan Bu Rere.
Karena memang kan saya sama Bu Rere kan lagi ngerjain satu proyek.
Ini loh, Pak.
Akhir-akhir ini banyak sekali kiriman bunga untuk Bu Rere.
Bu Rere nggak mau terima kiriman ini.
Udah balikin aja deh Mbak ke pengirimnya ya.
Itu dia, Pak.
Nama pengirimnya atau alamat pengirimnya pun nggak ada.
Kalau Bu Rere tidak mau terima ini semua.
Terus juga nggak ada nama pengirimnya.
Ini berarti buat Pak semua.
Wah, senang.
Anggap aja di.
Tapi kan ini buat Bu Rere, Pak.
Bukan buat saya.
Udah, kalau gini gitu, gini aja nih.
Ini bunga semua nih simpan aja di sini.
Nanti kalau Bu Rere datang, coba deh ngomong sama dia, ya.
Buru-buru kerja.
Apakah benar di sini alamatnya Riri Maida?
Iya, saya sendiri, Rere Meda.
Ada apa ya, Mas?
Saya mau mengantarkan bunga ini ke Mbak.
Dan pengirim pesan bilang.
Kalau saya sendiri yang harus mengantarkan bunga ini ke Mbak.
Saya dari kemarin sering sekali dikirimin bunga.
Tapi jujur saya bingung dan kesel karena tidak pernah ada nama atau alamat pengirimnya.
Ini mas yang ngirim pasti tahu siapa yang ngirim bunga ini.
Maaf Pak, saya tidak bisa memberitahukannya karena ini atas permintaan pengirim.
Ya udah kalau gitu saya gak bisa maksa.
Saya harus pergi.
Terus bunganya ini gimana, Pak?
Buat Mas aja.
Jangan-jangan pengirim itu ada di sekitar sini.
Jangan-jangan tadi orangnya.